Agenda pembacaan putusan soal permohonan uji materi Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilihan Umum.
Dibacakan di gedung Mahkamah Konstitusi Jakarta Pusat.
Sidang dipimpin oleh 8 hakim konstitusi termasuk Ketua MK Anwar Usman.
Pada tanggal 4 September 2 Yang Mulia Pak Wakil. Permohonan mengenai batas maksimal usia capres-cawapres diajukan oleh sejumlah pemohon.
Juga mencakupi syarat capres-cawapres tidak pernah terlibat pelanggaran HAM. Ini terkait dengan keberatan saudara tadi ya. Ini kan tertibnya.
Dan orang yang telah dua kali maju capres tidak diperkenankan maju lagi.
MK memutuskan menolak seluruh permohonan terkait batas maksimal Capres, Cawapres 70 tahun. Selanjutnya, putusan nomor 104
Amar putusan mengadili menyatakan permohonan pemohon tidak dapat diterima.
Demikian diputus dalam rapat permusawaratan hakim oleh 8 hakim konstitusi.